Good morning, hari ini kita awali dengan informasi tentang sederet musisi ternama tanah air yang berkolaborasi dalam sebuah proyek lagu berjudul Semua Murid, Semua Guru.
Sebut saja Vidi Aldiano, Glenn Fredly, Tompi, Andien, dan masih banyak musisi lain yang terlibat dalam video musik dirilis pada Hari Pendidikan Nasional 2 Mei silam.
Semua musisi dalam lagu ini terlibat dalam proses penulisan lirik.
Sedangkan duet musisi indie.
Tak hanya sekedar untuk hiburan.
Lagu ini merupakan rangkaian kampanye untuk program sosial.
1000 flash disk pendidikan untuk Budi.
Yang diusung oleh sederet musisi dan pegiat media sosial.
Masih tersisa lebih dari 200 hari untuk mencapai target donasi sebesar 500 juta rupiah. Dan ingatlah bahwa.
Kampanye ini memiliki pesan siapa pun bisa berkontribusi untuk pendidikan Indonesia yang lebih baik.